Hingga Kamis siang, Bawaslu masih mengkaji laporan dugaan kampanye terselubung yang dilakukan oleh Anies Baswedan.
Bawaslu memiliki waktu 2 hari sejak laporan diterima untuk memutuskan apakah laporan itu bisa dilanjutkan ke tahap selanjutnya atau tidak.
Sebelumnya pada Selasa lalu, Anies Baswedan dilaporkan sekelompok orang atas dugaan kampanye terselubung.
Kampanye itu berupa penyebaran tabloid di Malang, Jawa Timur.
Kita punya waktu 7 plus 7, Mas. 7 hari ketika dibutuhkan keterangan tambahan itu 7 hari.
Ini prosesnya adalah dalam hal penyelidikan.
Jadi Bawaslu ya bersama dengan Sentra Gakumdu dengan kepolisian kejaksaan untuk melakukan proses penyelidikan.
Dalam arti bahwa proses di mana memberi keterangan.
Kepada para pihak nanti.
Terutama yang melaporkan.
Karena kan aspek formilnya itu siapa pelapornya.
Kemudian terlapornya siapa?